Mama mau telepon lagi ya.
Mau telepon siapa?
Kita ke rumah Bu Andin yuk.
Kamu itu kan belum terlalu sehat.
Aku udah mendingan banget kok.
Lagian kalau kita.
Lagi ketemu mama ya. No?
Dari raut muka kamu kelihatannya ada yang nggak beres.
Masih harus nunggu kata petugasnya karena.
Belum boleh masuk.
Oh, jadi tempat.
Ruang tunggunya masih penuh.
Ya, Lebaran begini kan kita harus maklum loh.
Pasti banyak yang datang.
Ya, beberapa menit kita nunggu nggak apa-apa kok.
Kita harus prihatin sama keluarga-keluarga yang pengen mengunjungi.
Anak saudaranya di sini kan.
Tapi bukan itu.
Kata petugasnya ada.
Keluarga Elsa yang mengunjungi.
Pak Surya, Bu Sarah.
Dia lagi, dia lagi.
Jadi Ricky lagi ngunjungin Elsa, sekarang ada di sini.
Aku juga gak habis pikir, Ma.
Elsa ngebiarin Ricky terus menerus mengunjungi.
No.
kamu terlalu banyak
kamu terlalu banyak
kamu terlalu banyak
Kamu tenangin diri kamu, kamu jangan emosi.
Ini kan lagi Idul Fitri.
Kamu tahan emosi kamu.
Pikiran kamu, kamu dinginin.
Jangan kamu masuk ke dalam hati ya soal Ricky ini ya.
Ketahuan gue di.
Sini.
Ini kan lagi Lebaran.
Justru karena.
Lebaran.
Anda masih aja punya mimpi.
Untuk dapatin istri orang.
Lama-lama saya kasihan dengan Anda.
Mohon.
mohon maaf lah di batin
Lo yang
Tenang.
Lagian gue udah selesai kok.
Habis jengukin si.
habis jengukin si
Kalau ngomong sampai selesai.
Mendingan sekarang lo masuk.
Daripada kesiangan terang lo.
Lama kelamaan aku semakin yakin.
Ada sesuatu yang Ricky sembunyikan.
ada sesuatu yang riki sembunyikan
Tapi sekarang aku nggak boleh terbawa amarah.
Apalagi ini lagi suasana lebaran.
Aldebaran.
Kasian juga sih.
Elsa. Aku.
Harus mengembalikan semuanya lagi.
Aku gak dendam.
Aku gak dendam.
Jurus.
Justru aku seperti sekarang ini.

Karena dia yang membuat aku seperti ini.
Dengan kemarahan, dengan keinginan.
Dan optimis untuk bisa menyelesaikan semuanya.
Ya.
Aku begini karena dia.
Bu.
Aku bertekad, Ibu.
Ibu akan mendapatkan keadilan.
Akan mendapatkan keadilan.
Nak, ibu merasa kamu masih punya.
Dendam. Dan ibu selalu bilang sama
Kamu, Nak. Tolong. Jangan pernah.
Kamu pelihara dendam itu karena.
Usai.
Bahagia sekali ada kamu.
Dan buat ibu rumah ini adalah istana yang terindah yang pernah ibu miliki.
Begitu sakit yang aku rasain, Bu.
Begitu kecewa hati aku, Bu.
Dan itu yang membuat aku sekarang seperti ini, Bu.
Ibu ngerti gak sih sekarang?
Aku tuh gak ngerti sendiri sama diri aku sendiri.
Kadang-kadang aku seperti ini.
Sebenarnya aku nggak ngerti.
Ibu ngerti, Ibu paham.
Ibu juga manusia biasa, nak.
Ibu juga dendam, tapi.
Ibu pelan-pelan kubur.
Karena Allah itu udah bayarkan semuanya.
Ya, Allah belum membayar itu semuanya.

Mungkin dengan cara aku menunjukkan.
Aku mengembalikan semua seperti sedia kala.
Itu bisa mengobati hati aku.
Kadang aku mikir.
Kira-kira ayah tahu nggak ya kalau aku ini adalah the winner di luar sana?
Kalau aku nggak pernah terkalahkan.

Berusaha untuk menjadi orang yang dingin. Berusaha.
Untuk tetap menjadi orang yang sangat profesional.
Suatu saat, di waktu yang tepat, Allah akan mempertemukan kalian.
Dan aku menunggu waktunya itu.
Bukan untuk minta maaf sama dia.
Tapi untuk menunjukkan kepada dia kalau aku bisa tanpa adanya dia.
Aku akan mengalahkan dia.
Dan ibu jangan.
Jangan selalu bilang sama aku sebagai orang yang pendendam.
Jangan bilang sama aku kalau aku itu harus memaafkan dia.
Karena aku adalah manusia, Bu.
Dan aku harus menunjukkan kepada dia.
Betapa menyesalnya dia telah meninggalkan kita, Bu.
Ya, Ibu jangan nangis, Ibu.
Aku tidak pernah mengajarkan dendam ke Amar.
Tapi dia selalu mengingat.
Setiap bagian saat aku tersingkirkan dari hidupku.
Ibu sudah menggores luka di hati kamu.
Ganti baju ini. Mas, aku harus gimana ini? Kondisi mama.
Setiap hari bukannya makin baik.
Mama sangat merindukan kamu.
Mas. Aku pun juga.
kamu juga jangan
aku tuh momen
musik lu presente dan dirtybow
but makanya banyak sepotkada surveil kab charges di tiara
praw gibil langit duk bantuin aku
kondisi mama setiap hari bukannya makin baik
mama sangat rindukan kamu mas
aku pun juga
Aku kangen sekali, Mas.
Aku kangen sekali sama kamu.
Aku sedih, Mas.
Aroma kamu aja masih ada.
Mas di baju ini.
Andai kamu ada di
aku gak pernah sedih
Mas.
Aku
Aku gak boleh sedih.
Gak boleh sedih, aku harus kuat.
Aku harus terlihat kuat.
Demi untuk orang-orang yang kita sayang, Mas.

Iya sayang. Mas ditinggal.
lebaran tahun kemarin
Kayaknya itu bajunya Mbak Andin yang Lebaran tahun kemarin. Udah. Kayaknya yang lain juga pada nggak ngeh.
Kita diem-diem aja.
Seperti nggak ada yang ingat baju ini, Mas.
Kalau ada kamu pasti kamu akan bilang.
Kayak gak ada baju yang lain aja.
Tapi aku merasa seperti dipeluk kamu, Mas, pakai baju ini.
Lebaran tahun ini.
Gak seperti apa yang lo harapkan.
Alhamdulillah jauh lebih baik.
Al itu ada.
Masih agak mellow.
Bu Rosa belum keluar?
Ya Allah, semoga mama gak salah paham lagi.
Mama memang sulit banget.
Buat terima ini.
Tapi memang kenyataannya mas seperti ini.
Aku juga susah, Ma.
Aku harus jemput mama dulu, Pak.
Soalnya mama juga harus dibujuk juga kan.
Mama nelfon Al dari tadi kok nggak nyambung nyambung ya?
Kok handphone dia mati terus?
Masa sepanjang waktu dia nggak pernah nyalain handphone sih?
Ya, Mama telepon kan karena Mama mau kasih tahu dia.
Bahwa ini udah Lebaran.
Kita mau sungkeman.
Dan mama udah siapin baju.
Udah bareng buat Aldebaran.
Mama udah pilihin 6 style.
Ada di kamar.
Mama udah siapin.
Mama juga udah siap nih.
Kalau kita nungguin Al.
Sungkemannya nggak mulai-mulai.
Bu Sarah sama Pak Surya udah datang ya?
Atau kita sungkeman sama yang ada aja dulu ya?
Yaudah, oke.
Mama mau telepon lagi ya.
Mau telepon siapa?
Ma, kita ke rumah Bu Andin yuk.
Aduh Ren, kamu itu kan belum terlalu sehat.
Aku udah mendingan banget kok.
Lagian kalau kita nggak ke sana.
Gak enak lah ma sama keluarga Bu Andin.
Iya juga sih.
Tapi kamu gak usah bawa mobil ya, Ren.
Mama pesen dulu ya.
Kamu tahu Al ada di mana?
Enggak, karena saya berkali-kali setiap hari telepon dia tapi nggak pernah nyambung.
Masa handphonenya mati terus?
Kamu bisa cek? Tolong cek Al ada di mana?
Atau mungkin kamu kalau lagi repot bisa tolong minta tolong Felis untuk cek.
Where Aldebaran is, ya.
Ya, karena ini kan udah.
Mau acara sungkeman.
Dia anak saya satu-satunya, jadi ya saya sangat mengharapkan.
Thank you, Randy.
Kasian banget ya Ibu Rosa.
Mama sampai merinding dengernya, Ren.
Mama bisa rasakan apa yang Ibu Rosa rasakan.
Kita doain yang terbaik aja ya.
Buat keluarga Pak Al.
Tapi sampai kapan Ibu Rosa seperti itu?
Tahu banget situasinya seperti apa.
Untuk yain aja apa yang ditanya sama Bu Rosa.
Bu Andin memang benar-benar wanita yang luar biasa.
Ya udah kita mau ke sana, Ren.
Mau pesen aja dulu ya.
Yuk kita keluar yuk, Ma.
Ada dia anak mama satu-satunya sekarang.
Tapi kita harus mulai sungkaman dulu, Ma.
Karena ada aku.
Lagi pula juga gak enak kalau ada Papa Surya sama Mama Sarah yang nungguin Mama.
Tapi kamu bisa tolong cek Felis ya.
Mama gak usah khawatir.
Nanti biar aku aja ngatur ya.
Biar aku sama Keisha yang masuk duluan.
No, inget ya, jangan emosi lagi Idul Fitri.
Ini jeruk kelapa ini.
Ya semoga aja Nino nggak terpengaruh oleh omongannya Ricky ya, Ma.
Kalau soal terpengaruh sih pasti terpengaruh, Pak.
Cuma menurut mama pasti dia nggak akan bikin kita khawatir kok.
Apa yang bisa kita lakukan supaya Ricky itu gak mengganggu keluarga kita lagi?
Tapi yang Mama lihat sih, Ricky itu benar-benar berusaha untuk ngeganggu rumah tangganya Elsa sama Nino.
Dia belum berhenti, Pak. Terus aja sampai sekarang.
Kita
Keisha.
Di jalan tadi.
Tadi Ricky kemari.
Iya, tadi dia ke sini.
Tadi Ricky kemari.
Iya, tadi dia ke sini.
Aku bingung mau nyuruh dia pergi kayak gimana.
Kalau misalkan aku blacklist dia.
Yang ada nanti dia gangguin kalian lagi.
Tapi aku udah suruh dia pergi kok tadi.
Aku tuh sekarang ngerasa.
Apa-apa tuh salahnya aku, No.
Bahas soal Rena salah.
Karena kan Lebaran.
Kita lebaran yuk.
Udah nunggu di depan.
Banyak sekali pertanyaan yang ingin aku tanyakan.
Tapi Elsa bicara seperti itu.
Malah bikin aku gak tega.
Nanti kamu pakai nih buat Keisha.
Aku udah bohongin kamu.
Nanti liatin ke aku ya.
Aku juga pengen.
nanti pake baju yang mama buat ya
Nah.
nanti pake baju yang mama buat ya

Sampai kapan gue bisa bertahan di bawah ancaman Ricky terus kayak gini?

Enggak, saya mau nanya, ini berkas yang kemarin mana ya?
Kayak ada satu lagi yang kurang ini.
Audemars Piguet.
Yo, yo, selamat Lebaran.
Ibu gak salah lihat, kamu tuh ini Lebaran kamu kerja, sayang.
Enggak, sebentar, aku cuma mau ngecek-ngecek doang kok, Bu.
Masalahnya ini laporan untuk.
Kasusnya Ibu Elsa, istrinya Pak Nino.
Karena berkas-berkasnya sudah lengkap.
Progresnya juga semakin lebih baik. Jadi.
Aku cuma mau ngecek-ngecek doang, mau make sure kan.
Sebentar nanti aku akan ke sana kok.
Ibu boleh nggak kasih kamu waktu 15 menit?
Kelamaan Bu, 10 menit udah selesai kok.
Yaudah, inget ya, kita open house loh hari ini.
Ibu tunggu ya, Nak. Iya, Bu.
Kayak kurang loh ini. Nggak ada.
Oke, terima kasih.
Progres yang bagus untuk istri Pak Nino.
Mudah-mudahan segera selesai.
Good news untuk Pak Nino.
Nanti kalau masih bukan. Mama berharap dia ada di sini. Di acara sungkeman ini, pasti suasananya akan berbeda.
Tapi mama yakin, saya yakin Al akan segera datang bergabung. Kita mulai aja dulu ya. Ya, Ma. Nanti Mas Al juga pasti akan nyusul.
Sayang, aku mau ke bentar ya. Aku nggak kuat di sini. One, two. Gaya bebas, gaya bebas. Ayo dong, gaya bebas. Mama, saya izin ke kamar sebentar mau ngambil handphone. Mama mau ngabarin.
Mengabadikan momen ini karena mau.
Cepat. Ya, saya permisi dulu. Sebentar, Bu Sarah, Mas Surya. Sebentar ya, sayang. Enggak, kamu jangan kayak gini dong.
Nanti kalau misalkan Andin sama Tante Rosa.
Lihat kamu kayak gini, yang ada mereka tambah.
Sedih dan histeris liat kamu kayak gini.
Tapi aku benar-benar kepikiran.
Ngeliat Tante Rosa seperti itu tadi.
Tante Rosa begitu berharap.
Tapi kenyataannya apa?
Kita sampai sekarang cuma bisa berharap.
Bahkan kita juga nggak tahu.
Kondisi Al sekarang bagaimana?
Yang kita tahu terakhir.
Al ada di dalam.
Bukan hanya Tante Rosa.
Bukan hanya Andin.
Aku juga begitu berharap.
Kumpul bersama keluarga.
Kalau sampai Tante Rosa.
Tahu.
Aku
kamu bisa berhubungan dengan al
dan aku juga berharap
kamu bisa berhubungan dengan al
dan aku juga berharap
kamu bisa berharap
Dan
pasti akan makin gendut
Aku dikasih kesempatan.
Aku bisa memutar waktu kembali.
Pada saat di bandara.
Aku bakal mencegah.
Hey, kamu gak boleh nyalahin diri kamu terus kayak gini.